Hanya ikan laut yang mengalami kenaikan, harga cabai rawit juga melonjak tajam akibat cuaca buruk.
Di tingkat tengkulak, harga cabai rawit kini menyentuh Rp105.000 per kilogram.
Sementara di Situbondo, petani cabai malah gagal panen.
Mahalnya harga cabai rawit di tingkat tengkulak ini seperti yang terjadi di pasar tradisional Keputran, Surabaya.
Harga cabai rawit yang sebelumnya Rp70.000 per kilonya kini melejit menjadi Rp105.000 per kilonya.
Jika di tingkat tengkulak dijual dengan harga Rp105.000, maka di tingkat pedagang eceran bisa mencapai Rp130.000 per kilonya.
Parahnya lagi, tingginya harga cabai ini tidak sebanding dengan kualitas cabai.
Di mana yang dijual bercampur cabai mentah dan cabai busuk.
Sementara kenaikan harga cabai rawit ini ternyata juga diikuti dengan beberapa.
Harga cabai lain seperti cabai acar atau cabai rawit hijau yang mencapai Rp65.000 per kilo.
Sedangkan cabai merah besar mencapai Rp30.000 per kilonya.
Seperti yang terjadi di Situbondo, berhari-hari tergenang air akibat intensitas hujan yang tinggi.
Membuat puluhan hektar tanaman cabai di empat kecamatan alami gagal panen.
Kerusakan terparah terjadi di Kecamatan Arjasa, di mana 12 hektar tanaman cabai.
Yang sepekan lagi panen justru mulai rusak dengan daun menguning dan buah membusuk.
Tak hanya itu, tanaman yang masih tersisa justru diserang ulat daun dan lalat buah.
Sehingga merusak kualitas cabai.
1 hektar lahan yang seharusnya menghasilkan 5 hingga 6 ton cabai.
Kini hanya menghasilkan 1 ton saja.